Sepertinya saya belum puas jalan-jalan nih.
Ini di partai politik adalah saya memiliki tugas, saya tempatkan pada tugas perjuangan.
Terima kasih atas waktunya.